Yang hari ini terjadi kan pengurangan subsidi daripada
yang kedua kalau harga bpm menurun sampai udah sampaikan ya pak ada pengganti koreksi harga

Menurun. Yang saya sudah sampaikan.
jangan sampai ke bawah
Terjadi koreksi harga.
Tapi kan pembelian BBM itu bukan hari ini.
Di seluruh tingkat provinsi, kabupaten, kota di seluruh Indonesia yang menyaksikan melalui Zoom secara virtual malam hari ini. Kita lambaikan tangan dulu buat yang mengikuti.

Kepada Pak Erick untuk menaikkan elektabilitasnya.
Untuk menaikkan daya minat masyarakat ke dia.
Kemudian dia minta, kita minta untuk berkomunikasi dengan partai politik yang lain.
Ya itu sudah kita diskusikan sama Bang Eri. Oh, jadi.
Ada partai lain juga, ada Golkar, ada P3, mungkin di luar KIB juga penting untuk diajak.
Karena semua kemungkinan bisa terjadi.